Duel antara warga dengan seorang pelaku percobaan pencurian yang lari ke atap rumah ini viral di media sosial.
Terduga pelaku mencoba menyerang warga yang mengejarnya menggunakan ketapel.
Namun warga tersebut melawan dengan menggunakan kayu dan tameng.
Peristiwa ini terjadi di Gang Purwosari dalam Kota Baru, Pontianak, Rabu pagi.
Pelaku yang panik karena terdesak berusaha meloloskan diri dengan melompat dari satu atap ke atap rumah lainnya.
Pria yang diketahui berinisial RH ini akhirnya bisa diringkus setelah terjatuh dari atap rumah.
Ia pun sempat dihakimi warga sebelum akhirnya diserahkan kepada
Pihak kepolisian.
Dia minta tolong laporkan ke polisi, katanya motornya diambil orang, dibegal atau di apa, kata dia.
Orang itu sudah di atas atap.
Memang di atas atap.
Waktu dia minta tolong memang di atas atap.
2-3 hari ini sih memang udah ada kelihatan yang aneh-aneh orang itu.
Maksudnya artinya sudah kita lihat gitu loh kan berapa memang banyak orang asing yang lewat.
Kasat Reskrim Polresta Pontianak, Kompol Indra Asrianto.
Pelaku saat ini menjalani perawatan di Rumah Sakit Anton Sujarwo, Bayangkara, Polda Kalimantan Barat.
Video berdurasi 48 detik yang menjadi viral ini menunjukkan seorang pemuda bertelanjang dada dan berjoget di depan Polsek Kunir, Lumajang.
Usai diunggah ke media sosial beberapa hari lalu,
Pembuat konten joget bernama Ricky Juni Krisnadi ini.
Langsung menghapus video tersebut.
Pada Rabu 1 Maret, Ricky meminta maaf kepada masyarakat.
Dan mengaku tidak bermaksud melecehkan atau menghina institusi Polri.
Saya mohon maaf khususnya kepada institusi kepolisian dari Polsek Kunir dan juga Polres Lumajang.
Bahwa saya tidak ada maksud apa pun dalam membuat video tersebut, semata-mata hanya untuk hiburan.
Sementara Kasubsi Penmas Polres Lumajang, Aibtu Eko Budi Laksono menjelaskan pihaknya tidak mempermasalahkan.
Video tersebut lantaran tidak ada unsur pelecehan ataupun penghinaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.